Densus 88 anti teror menangkap seorang warga yang diduga terlibat dalam jaringan teroris yang ditangkap di Bekasi Sabtu lalu.
Laki-laki tersebut masih berstatus mahasiswa di salah satu perguruan tinggi di kota Solo, Jawa Tengah.
Warga Desa Walikukun, Kecamatan Widodaren, Ngawi, Minggu siang dikejutkan dengan aksi penangkapan warganya berinisial KF oleh anggota Densus 88.
Setelah itu petugas kemudian melakukan penggeledahan di rumahnya.
Saat digeledah, kedua orang tua KF sedang berada di rumah dan ikut menyaksikan penggeledahan tersebut.
Anggota Densus menggeledah hampir setiap sudut, tidak lama kemudian mereka menemukan barang-barang dan dibawanya keluar.
Polisi Ngawi memastikan KF sudah dibawa ke Jakarta saat setelah ditangkap.
Aksi penangkapan KF dilakukan tepat di dekat palang pintu perlintasan kereta api dekat jalan desa.
Kejadian ini sempat disaksikan sejumlah warga yang saat itu berada di lokasi.
Terus belakangnya yang
Nggak usah, nggak usah. Teror, teror gitu langsung dibawa. Jadi pada Maksudnya teroris itu. Ya, tapi bilangnya.
Teror, teror gitu. Langsung dibawa sana, terus nggak tahu sampai siang ini tadi dengar kabar di Gebang tadi.
Sampai saat ini belum ada keterangan resmi soal penangkapan KF.
Tetapi diduga KF turut membantu tiga orang tersangka perancang bom bunuh diri yang diungkap polisi di Bekasi hari Sabtu yang lalu.
Menurut polisi, mereka berencana meneror bom di Istana Negara.
Inam Tohari, Ngawi.